Sosok seorang wanita bernama Miss Huang yang telah ditetapkan sebagai daftar pencarian orang oleh Polda Metro Jaya.
Punya peran penting dalam kasus jual beli organ ginjal jaringan internasional di Kamboja.
Kelihayan dari Miss Huang dalam menguasai beberapa bahasa membuat kasus jual beli organ ginjal ini.
Berjalan dengan mulus karena menjadi penyambung lidah antara korban, pembeli, dan pihak rumah sakit.
Dan berikut keterangan salah satu tersangka terkait peran Miss Huang.
Di sana di Kamboja itu saya dijemput sama supir, supir ya, sejenis supir bajai, cuma kalau di sana itu disebutnya tuk-tuk.
Saya di penginapan, kemudian saya dipertemukan dengan yang namanya Miswan, koordinator yang di rumah sakitnya dari Kamboja ini.
Entah apakah dia orang Cina atau orang Indonesia, saya kurang hafal.
Yang mengatur-ngatur di sana itu.
Udah pernah ketemu.
Setelah dilakukan medical check up di sana, saya sama teman saya yang cewek itu lolos, yang satunya kan gagal.
Medical check up bagus, kemudian saya dipertemukan dengan pasien.
Saya mendapatkan pasien dari Singapura, kemudian teman saya pasiennya dari Indonesia juga.
Besoknya itu.
Dilakukan operasi.
Pertama teman saya Lala, terus hari berikutnya saya.
Nah, setelah itu, setelah diadakan operasi, masa penyembuhannya sekitar 10 hari di situ.
Peran Miswan itu sebenarnya Miswan itu tanggung jawabnya ada di resipien ya, Pak ya, bukan di pendonor.
Karena berhubung saya.
Jadi Miswan ikut bantu penyambung lidah.
Penerjemah saya ke rumah sakit.
Kalau saya kan otomatis dari misuan kan.
Mas, rumah sakit butuh.
Yang golongan darah ini, golongan darah ini.
Kita ini. Kalau bisa tolong carikan.
Saya perintah langsung dari Miswan.
Masalah dari rumah sakitnya saya kurang hafal.
Biasanya sih antara 10 sampai 20.
Sekali permintaan. Sekali permintaan.
Di sana kan ada pendonor dari India juga ya.
Sesudah India tidak memasukkan pendorong ke situ.
Tapi pas waktu bareng sama India nggak sampai 10 sampai 20.